Piala Dunia U20 tentu dengan tujuan supaya kita juga bisa menjadi tuan rumah yang baik, penyelenggara yang baik.
Dan juga memberikan harapan kepada anak-anakku sekalian bahwa kalian juga bisa merasakan atmosfer bermain di Piala Dunia.
Itu yang paling penting.
Tetapi dengan keputusan FIFA ini, tentu kita harus bisa terima karena kita adalah bagian dari FIFA, kita adalah anggota FIFA.
Saya berharap Coach Shin Tae-yong beserta tim pelatih, kemudian anak-anakku sekalian.
Dulu. Kita akan menunggu kedatangan Ketua Umum Pak Erick Thohir untuk memikirkan langkah selanjutnya.
Memang ini berat, menyedihkan dan mengecewakan buat kita semua.
Tapi ini sudah terjadi.
Dan mimpi kita untuk berusaha bidding.
Tuan rumah Piala Dunia Senior 2034 bersama dengan negara lain.
Saya kira juga dengan kejadian ini akan hilang.
Kita harus mengembalikan lagi, memulihkan lagi kepercayaan FIFA kepada Indonesia.
Dan tentu yang dikhawatirkan.
Setelah ini jangan sampai ada sanksi berat FIFA.
Itu yang kita khawatirkan.
Karena FIFA menganggap bahwa kita sudah memberikan jaminan.
Dengan government guarantee.
Yang ditandatangani oleh pemerintah, baik pusat maupun daerah.
Bahwa kita sanggup menjadi tuan rumah.
Kita menyelenggarakan dengan baik FIFA Under 20 World Cup ini.
Tapi ternyata kita tidak bisa.
Dan kita dianggap tidak mampu.
Federasi PSSI, Ketua Umum Pak Erick Thohir.
Sudah berusaha dengan sekuat tenaga.
Coach Shin Tae-yong sejak 2020 ya. 20, ya, 3 tahun. Ya.
Sudah mengeluarkan segala kemampuan beliau.
Energi, pikiran, waktu.
Bahkan seperti yang saya sampaikan tadi.
Sampai berganti dua kali timnas itu.
Yang pertama ke Kroasia dan lain-lain.
Dan yang sekarang kalian ini.
Saya harus menyampaikan permohonan maaf.
Kepada Coach Shin Tae-yong dan seluruh tim.
Dan khususnya kepada anak-anakku sekalian.
Yang harus kehilangan mimpi.
Bisa bermain di Piala Dunia.
Mimpi seorang pemain sepak bola adalah.
Bisa bermain di Piala Dunia.
bisa bermain di piala dunia
Kita belum tahu nasib selanjutnya.
Apakah kalau dipindah tempatnya kita masih bisa?
Sebagai peserta dari 24 itu.
Kita belum tahu.
Kita harus menunggu Ketua Umum Pak Erick Thohir.
Kembali ke Indonesia.
Untuk menentukan langkah selanjutnya.
Thank you.
Luar biasa Anda sudah.
Menempa, menggembleng, melatih anak-anak ini.
Ya, ujungnya seperti ini.
Coach bersabar dulu.
Tolong jangan ambil keputusan.
Ya, tim manajer juga.
Kita akan putuskan di.
Exco PSSI, menunggu ketua umum apa yang akan kita lakukan.
Kenyataan yang harus kita bisa terima.
Menyedihkan dan mengecewakan.
Apa yang kalian rasakan?
Harapan orang tua, harapan keluarga, harapan diri sendiri untuk bisa.
Memperlihatkan kemampuan berprestasi.
Kan begitu saja.
Federasi PSSI sedang mempersiapkan langkah-langkah berikutnya.
Supaya kalian tidak kehilangan masa depan.
Seberat apa pun yang kita hadapi.
Anak-anakku tidak boleh kehilangan masa depan.
Saya kira itu saja dari saya. Coach, ada yang mau

Cukup.
Saja.
Anak-anak ada yang. Ya.
Kalian ada yang mau disampaikan?
Artinya tetap dulu.
Sampai menunggu keputusan dari federasi ya.
Jadi menunggu Pak Erick.
Saya kira tetap.
Karena kita belum tahu keputusan selanjutnya.
Kalau toh juga tempatnya pindah.
Kita masih diperkenankan untuk main.
Saya berharap itu.
Karena kan kualifikasi sudah.
Sudah ini ya.
Sudah ada 24 tim.
Harapan kita.
Oke, makasih.
Oke. Ya, teman-teman.

Bapak menjanjikan bahwa Federasi PSSI ini sebisa mungkin akan memberikan wadah agar teman-teman ini bisa tetap bermain, tetap berlatih seperti apa meskipun Piala Dunia U20 2023 ini tidak bisa diselenggarakan di Indonesia. Nah, itu bentuknya seperti apa, Pak? Dan kemudian sanksi
Ya, urusan sanksi nanti kita bicara di luar aja ya.
Jadi saya bukan menjanjikan, saya sampaikan ke mereka masa depan mereka ini masih panjang ke depan.
Federasi akan memikirkan itu.
Nah, yang paling dekat kan Piala Dunia U20 ini tetap akan diselenggarakan.
Tempatnya kita belum tahu. Harapan kita Indonesia tetap menjadi peserta.
Dari 24, kan 24 sudah lengkap sekarang kan? Itu. Bukan mewadahi dan lain sebagainya.
kemungkinan itu tetap bisa ya pak kalau misalnya nanti andai kata piala dunia u dua puluh
Misalnya nanti andai kata Piala Dunia U20 diselenggarakan di negara yang memang tidak lolos kualifikasi, artinya kalau misalnya mereka tuan rumah.
Berarti kan mereka juga bisa diikutkan main begitu. Apakah Indonesia juga kemungkinan?
Belum tahu, belum tahu. Kita tunggu keputusan FIFA, kita jangan mengandai-andai. Oke.
Cukup? Cukup ya, nanti kita sambung di luar.
Oke, baik. Anak-anakku, semangat ya.